Partai Golkar menyelenggarakan tasyakuran ulang tahun partai yang ke-58.
Pada hari jadinya ini, Partai Golkar berharap akan terus menjadi partai yang solid untuk menyongsong pemilu 2024. Partai Golongan Karya Golkar menggelar tasyakuran partai yang ke-58 yang jatuh pada 20 Oktober 2022. Tasyakuran ini digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat. Dalam kegiatan ini, Partai Golkar memberikan santunan kepada yatim piatu Yayasan Darul Quran Ar-Ridho yang langsung diberikan oleh Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto. Untuk memeriahkan perayaan tasyakuran, Partai Golkar juga melakukan kirap tumpeng yang diiringi para penari dan pemotongan tumpeng oleh Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto. Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menegaskan perayaan ulang tahun Partai